Sementara itu, tim intelijen Kejaksaan Agung menangkap buronan terpidana kasus korupsi pembangunan dermaga Desa Bakong yang merugikan negara hingga 2 miliar rupiah pada hari Minggu lalu.
Bertaromius Yasin, koruptor yang telah buron sejak tahun 2011 dan telah divonis bersalah dalam kasus korupsi pembangunan dermaga Desa Bakong.
Singkap Barat, Kepulauan Riau yang merugikan negara sebesar 2 miliar 222 juta lebih ini berhasil ditangkap oleh tim intelijen Kejaksaan Agung.
Ia ditangkap di tempat persembunyiannya di Komplek Perumahan Bukit Raya, Batam Kota, Batam tanpa perlawanan.
Berta langsung diserahkan ke Kejari Tanjung Pinang untuk menjalani masa hukumannya sesuai vonis majelis hakim, yaitu 3 tahun 6 bulan dan denda 50 juta rupiah.
Serta pengembalian dana sebesar 634 juta lebih ke kas negara.
Tim Intelijen Kejaksaan Agung bekerjasama dengan Kejaksaan Tinggi Kepulauan Riau berhasil menangkap terpidana atas nama Berta Romius Yasin alias Romi.
Nah, terpidana ini adalah berdasarkan putusan Pengadilan Negeri Tanjung Pinang nomor 290 garing Pit B.
Garing 2011 tanggal 7 Januari 2011.
Terpidana ini tidak hadir di persidangan sehingga disidangkan in absentia.